Protes dari pedagang mulai bermunculan setelah pemerintah melarang penjualan minyak goreng curah mulai 1 Januari 2020.
Pasalnya, para pedagang eceran dan masyarakat kecil seperti pedagang gorengan dan lainnya masih membutuhkan harga yang murah.
Sementara harga minyak kemasan kian naik.
Menurut seorang pedagang eceran minyak curah, jika penjualan minyak goreng curah dilarang,
Sepatutnya pemerintah lebih dulu menurunkan harga minyak goreng kemasan yang dalam satu bulan terakhir melonjak.
Dalam satu bulan terakhir saja, harga minyak goreng curah melonjak dari Rp15.000 per kilogram menjadi Rp20.000.
Sementara kemasan dari Rp15.000 menjadi Rp23.000 per liter.
Selisih harga minyak goreng curah dan kemasan ini terasa memberatkan bagi masyarakat.
Kalaupun toh itu memang mau diganti, seharusnya harga yang
Kemasan pun jangan tinggi-tinggi banget.
Sekarang harga ininya aja masih tinggi banget.
Sudah di atas 15.000. Ya taruhlah kalau misalkan mau ditiadakan yang apa minyaknya ini nggak ada, minyak curah nggak ada.
Seharusnya gantinya juga nggak jauh beda lah.
Sementara itu, salah satu pedagang gorengan di wilayah Kecamatan Ciracas juga mengeluhkan kenaikan harga minyak goreng kemasan. Pasalnya, sudah satu bulan
Terakhir sejak minyak goreng curah langka di pasaran, dia terpaksa beralih menggunakan minyak goreng kemasan.
Dampaknya omset dagang pun berkurang.
Berarti untuk goreng ya? Iya. Oh, biasanya penuh satu wajan, sekarang dikurangin.
Modalnya nambah-nambah terus sih. Oh gitu. Jadi kan dikurangin dikit-dikit gitu. Biar lancar lah. Oh.
Sementara itu, para pedagang berharap.
Pemerintah mempertimbangkan kebijakan larangan minyak goreng curah terlebih saat sektor perekonomian belum pulih akibat pandemi COVID-19. Efrizal, Jakarta.